BPBD Provinsi Jambi mendapatkan bantuan 2 unit helikopter waterbombing dari BNPB Pusat.
Helikopter tersebut akan digunakan untuk memantau dan memadamkan kebakaran hutan dan lahan yang terus meluas di Provinsi Jambi.
Dari data tim Satgas Karhutla Provinsi Jambi, saat ini 214 hektar lahan telah terbakar.
BNPB mengirim helikopter Mi-8 MTV buatan Rusia yang telah dilengkapi dengan tempat air berkapasitas 4.000 air serta helikopter patroli AA-355 F1.
Bantuan helikopter ini akan segera dikerahkan ke kawasan Muaro Jambi, tempat sekitar 50 hektar lahan terbakar saat ini.